Bukan seneng lagi, Mbak.
Hidup Kiki itu menjadi berwarna, berkilau, bercahaya.
Emang lu diapain sama Randy?
Maksud Mbak Mirna apa nih?
Perut gue ngeliat lo.
Kan tadi lu bilang membahagiakan.
Terus juga seneng.
Bunga-bunga apa ya begitu.
Terima kasih atas bantuannya.
Gara-gara Mbak Mirna.
Kiki jadi bisa berduaan sama Mas Randy.
Iya, seneng banget. Aduh, kayak orang.
Udah beresin ah.
Tapi papa nggak suka.
Cara Nino itu memperlakukan Elsa.
Nino tuh terlalu cuek sama Elsa, Ma.
Padahal Elsa tuh baik sekali sama Nino.
Papa nggak berniat sama sekali untuk mencari tahu.
Masalah apa di antara mereka.
Apa yang seharusnya.
Dilakukan sebagai kepala keluarga.
Ya, jangan sampai.
Dulu papa gak pernah menyangka.
Dan Andin akan berakhir.
Mama juga kalau ingat itu sedih juga.
Papa inget gak sama Aldebaran?
Itu suami barunya Andin.
Kita kan pernah datang ke pernikahan mereka.
Jadi ternyata Aldebaran itu anaknya teman mama.
Oh, yang kalau ke mana-mana dia tuh selalu diantar sama anak yang ganteng itu kan?
Itu kan teman akrab mama, Pak.
Jadi Andin menikah dengan anak itu?
Jadi menurut Rosa, anaknya yang ganteng yang suka jemput dia itu sekarang udah meninggal.
Itu nikah sama kakaknya.
Ya, mama ikut sedih sih lihat Rosa.
Ya, dia kehilangan anaknya.
Papa tahu lah gimana rasanya kalau ibu kehilangan anaknya, ya kan?
Dunia itu memang sempit ya.
Ternyata cuma deket-deket.
Ya udah kapan-kapan.
Nanti Mama ajak Rosa untuk kita makan sama-sama.
Ya. Boleh, Pa.
Mama sih belum sempet telepon dia.
Tapi kalau memang
Mama mau kita makan sama-sama, Mama telepon.
Udah lompat-lompatnya.
Lompat-lompat nanti jatuh sayang.
Mama kan udah gede nih.
Masa mama lompat-lompatan sih kayak kamu?
Temenin aku lompat-lompat.
Kamu jangan ngajarin yang aneh-aneh ya.
Aku yang diajakin sama Rena kok.
Stop nggak? Stop, stop, udah.
Ikut lomba.
Udah ya, stop ya, stop ya, stop.
Papa tuh gak seru, sayang.
Ya kan? Gak seru kan papa kan?
Ya, Papa nggak suruh.
Nak, udah, nak, udah, stop, stop, stop.
Saya kan udah bilang tadi.
Jatuh kan sekarang?
Tidur. Sudah, sayang.
Main-mainnya besok lagi ya.
Besok semuanya akan terbukti, Din.
Kalau anak kamu itu masih hidup.
Kalau Reina adalah Nindi.
Dan kalau makam Nindi itu adalah makam kosong.
Yang direkayasa sama Mama Sarah dan Elsa.
Saya penasaran, Din.
Kamu akan bahagia atau takut.
Mengetahui semua kebenaran ini.
Jujur saya berharap, Nin.
Kalau saya sudah salah menilai kamu selama ini.
Kamu memang benar-benar nggak tahu kalau anak kamu tuh dibuang ke panti asuhan.
Dan belum meninggal.
Tidur, nggak usah senyum-senyum.
Selamat malam, Mas.
kalian sudah selesai
karena mengunjung iklim
saya sudah sedih
kita akan siapkan
Apa yang harus gue lakukan?
Biasanya gue selalu ada jalan keluar.
Sekarang gue bener-bener bingung.
Gue juga udah gak bisa lagi minta tolong sama mama.
Sikap mama udah berubah sekarang.
Kemarin aja mama gak mau nolong gue.
Kenapa gak tidur?
Kamu ini kenapa sih?
Gak tau, aku gak bisa tidur aja, sayang.
Tadi kamu bilang kamu capek.
Kamu mau tidur, mau istirahat.
Malah nggak tidur-tidur.
Ada yang kamu pikirkan?
Kayaknya aku mau sakit deh.
Badanku tuh gak enak.
Ya udah, makanya istirahat.
Kamu duluan aja tidur.